Tim SAR gabungan warga Kampung Pasir Madang, Sukajaya, Bogor, Jawa Barat.
Bersama-sama mengevakuasi Eis, ibu hamil yang mengalami peristiwa pecah ketuban.
Saat menuju posko kesehatan terdekat pada Minggu siang.
Sebelumnya Eis dapat berjalan meski harus dituntun saat melewati jalur terjal dan curam sejauh 5 km.
Air ketuban kandungannya pecah, sehingga ia terpaksa dievakuasi menggunakan tandu kain menuju posko kesehatan.
Kemudian Eis langsung diangkut dengan ambulans ke rumah sakit terdekat lantaran nyaris melahirkan.
Kondisinya itu tidak bisa dilahirkan di sana, harus dirujuk karena itu si ibunya itu sangat pendek, karena udah KPD juga ketubannya udah pecah dari semalam, ketombokannya masih dua, makanya kita mau nggak mau harus dirujuk.
Desa Pasir Madang merupakan salah satu lokasi permukiman yang terisolasi akibat kepungan titik longsor.
Bahkan dua jalan utama menuju desa ini terputus oleh tanah longsor berjurang.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.